Beragam cara dilakukan umat Hindu Bali untuk melaksanakan ngembak geni usai Hari Raya Nyepi di Desa Pakraman Tuban, Kabupaten Badung.
Ratusan warga berkumpul untuk melakukan tradisi met-metan.
Ini bukan lomba tarik tambang layaknya lomba saat peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia.
Ini adalah salah satu bagian dari ritual met-metan atau tarik tambang yang dilakukan warga Desa Pakraman, Tuban, Badung sehari setelah Hari Raya Nyepi.
Para peserta yang didominasi perempuan dan ibu-ibu ini harus jatuh bangun saat mengikuti med-medan diiringi oleh suara gamelan Bali.
Tradisi ini sudah dilakukan warga sejak puluhan tahun lalu.
Saat ini tradisi met-metan digelar saat Hari Raya Nyepi, tepatnya ketika ngembak geni.
Biasanya dulu tuh diadakan pada waktu hari Nyepi, Pak.
Jarang Nyepi diadakan. Ya.
Bukan di besoknya tidak. Oh, gitu.
Nah, sekarang dianggap sudah areanya betul-betul sepi, Pak.
Tidak ada kegiatan apa.
Makanya dialihkan besoknya di Penggurupu.
Namanya di.
raya rasanya luar biasa banget

Saya perasaannya luar biasa banget. Ini dalam rangka Simakrama 2 sama Pasar Majalangu 2017. Gitu. Jadi ini memang acara rutinan yang diadakan tiap tahun.
Dan yang ini yaitu layer kedua, ketiga sekarang.
Di Desa Pakraman, tradisi met-metan ini digelar kembali tahun ini.
Setelah selama 3 tahun terakhir tidak diselenggarakan.